Saya udah berpindah ke tangan kiri. Aduh.
Good morning. Kita lagi di mana sih sekarang? Kayaknya lagi di Santorini ya? Ah, bukan. Memang terlihat seperti Santorini, tapi
Kita lagi di Nichols River Park, Cipayung Megamendung, Jawa Barat. Nah, uniknya dari satu spot ke spot
Lainnya itu serasa jalan-jalan keliling dunia. Kira-kira ada apa lagi sih di dalam? Ikutin terus ya.
Ya, kami bukan sedang di Santorini, Eropa loh. Taman rekreasi yang satu ini letaknya masih di
Indonesia kok, tepatnya di kawasan Megamendung, Bogor, Jawa Barat. Berkonsep one.
park ada banyak sekali tempat yang menarik di sini ada tempat yang menarik di sini ada banyak sekali
Pilihan wahana yang bisa dikunjungi setiap hari. Dengan membayar mulai dari Rp35.000, pengunjung.
Bisa berkeliling layaknya sedang tur keliling dunia. Begitu masuk, saya dan teman-teman langsung.
Disambut lorong bertema Deep Sea, diikuti dengan Magic Forest dan kawasan Korean Street.
Setelah melewati lorong tematik ini, kami menuju outdoor area dengan pemandangan yang jauh lebih.
Indah. Selain Santorini, ada pula kawasan Jepang dengan gerbang Torii khas Nezu Shrine lengkap dengan
Taman Sakura. Ini nih yang pasti jadi favoritnya anak-anak, mini zoo dengan beraneka jenis satwa.
Bisa langsung kasih makan ke hewan-hewan nih, seperti si marmut yang banyak banget makannya.
Hewan-hewan juga bisa diajak interaksi langsung loh, seperti burung hantu yang satu ini. Kayak gimana caranya?
Oh, dia naik, dipegang. Wah, boleh dielus-elus juga, Mas? Boleh.
Aduh, lembut banget. Aduh.
Ada juga yang aktif banget nih, musang jenis mozaik dan.
Lekistik. Ada juga tuh musang bulan yang santai banget tidur di atas tiang.
Wah, dia udah dari tangan kanan saya udah berpindah ke tangan kiri.
Tegak aja, aku takut di.
Bermain dengan satwa.
Mari kita lanjut ke area.
Untuk properti foto-foto ya.
Yang menarik nih.
Pengunjung bisa naik skybike yang menawarkan.
Pemandangan indah dari atas.
Banyaknya wahana yang bisa dinikmati.
Membuat tempat ini menjadi tujuan wisata.
kalau lu korea
Juga emang suka Korea ya?
Kalau tadi Minizu?
Cukup luas tempatnya juga.
Kan dari depan kelihatannya kayak kecil ya.
Tapi ternyata wah, luas.
Ternyata taman rekreasi pertama.
Di jalur puncak ini punya permainan viral.
Yang berasal dari Korea loh.
Terus ya.
Nggak pegangan nih.
Tagada mengguncang kami layaknya beras yang sedang.
Capek, tapi puas ya.
Sudah main seharian, saatnya makan siang.
Lokasi kami untuk lunch.
Berjarak 1,5 km dari.
Tepatnya di Atanapi Coffee.
Wih, ada tenda-tenda seperti mau camping.
Di pinggir sungai nih.
Termasuk dekorasi dengan.
Tema naik gunung.
Pengen gimana caranya.
Tapi pengen naik gunung.
Vibes yang sama seperti itu.
Kebetulan tempatnya lumayan.
Menarik juga untuk dikunjungi.
Sambil bersantai gitu.
Terus lebih nyaman aja gitu.
Kita buat santai-santai aja di sini.
Ada nasi liwet yang disiapkan.
Di dalam rantang, sayur asam.
Hingga matcha latte yang disajikan.
Di dalam gelas metal bergagang karabiner.
Makanan internasional seperti pizza.
Dan spaghetti pun ada.
Yang nggak mau makan berat?
Menikmati jus buah segar.
Makan dengan konsep camping.
Di alam yang asri, wah cocok banget ya.
Ya udah kalau gitu kita makan aja kali ya.
Sampai jumpa di Weekend Getaway selanjutnya.
Dadah, selamat makan.